Makasih banyak, Pak.
Umurnya udah hampir 10 tahun.
Yang kedua namanya Poppy.
Umurnya 8 tahun.
Terus yang terakhir namanya Ba.
Jadi kapten nggak ada di sekolahnya, Bi?
Bibi udah tanya sama guru atau kepala sekolah gitu?
Malahan saya teh sempet nanya sama bapak-bapak.
Yang jualan jajan di depan sekolah.
Sama tukang ojek juga.
Tapi mereka teh nggak ada yang tahu.
Aduh, kapten, kapten.
Mesti nyari ke mana lagi sih?
Pak, kalau
Saya boleh tahu.
Kapten emangnya ke mana, Pak?
Saya juga nggak tahu, Murti.
Bibi udah cari di sekitar sekolahnya.
Tapi nggak ada.
Aku nanya ke rumah juga.
Kapten belum pulang katanya.
Biar saya bantu cari ya, Pak.
Bibi coba cari lagi sekitar rumah ya.
Biar aku sama Murti.
Cari di sekitar sekolah.
Sekarang ya, Murti.
Kamu, Poppy? Kamu di mana sekarang? Halo, Ran. Gimana?
Bisa dapetin nomor HP-nya itu dari HP Tante Yulia. Dan aku juga harus bisa yakinin ke Poppy kalau dia itu salah paham. Dan aku nggak akan pernah nikahin dia.
Aduh, kenapa kamu gak mau makan sih?
Gimana mau gemuk?
Suruh makan aja susah.
Betapa beruntungnya anak itu.
Yaudah tunggu, ibu mau mesen airnya dulu ya.
Aku masih belum simpen sih.
Tapi nanti kalau ada pasti aku bakal kasih ke kalian.
Tapi kalian mau nggak bantuin aku untuk ngerebut HP-nya?
engga ah gak berani
Gak ah.
Bisa cungkring badan aku kalau ketemu sama Mami Yulia.
Beneran kalian gak mau?
Nanti kalau kalian mau sih.
Gak usah disebutin.
Mami Lula kan sama makanan.
Udah, jadi kalian mau nggak?
yoram makasih ya
Ya.
Di mana, Bu? Ibu di mana, Bu? Ibu.
Jangan-jangan ibu ada di kamar.
Murti pasti nggak akan tahan.
Lihat ini semua.
Ibu di mana?
Ibu lagi ke pasar, sayang.
Mau beliin makanan yang enak buat Bagus.
Asyik, Bagus sudah gak sabar pengen ketemu sama ibu lagi.
Iya, bagus. Bagus istirahat dulu mau nggak?
Bobo ke kamar biar ayah anterin sekarang juga.
Bos, mending tuh anak kita bawa ke kantor yang kemarin aja, Bos.
Ane siapin kendaraan sekarang ya.
Iya, Bos. Yang nyuruh siapa?
Bukannya kalau ada anak ini si Murti bakal balik.
Bener, Bos. Si Murti nggak bakalan macem-macem lagi.
Kalau udah nikah sama bos.
Ili. Otak lu kecil.
Kebanyakan rambut lo berdua.
Gak segampang itulah.
Murti udah berani ngerjain gua. Ya, yes.
Jadi ini saatnya pembalasan.
1000%.
Dan gue akan bahagia untuk itu.
Gak usah senyum.
Siapa yang nyuruh lo senyum?
dinamai pemain seekor

Sekalian cari kapten kan.
Kita bisa sekalian cari ke anak kamu yang hilang.
Makasih banyak, Pak.
Nama anak kamu siapa?
Umurnya udah hampir 10 tahun.
Yang kedua namanya Poppy.
Umurnya 8 tahun.
Terus yang terakhir namanya
Saya rasa lebih baik sekarang.
Cari anaknya Bapak.
Kalau anak-anak saya.
Biar saya aja yang cari, Pak.
Aku bisa nyuruh anak buah aku.
Buat sekalian cari anak kamu.
Saya juga udah minta bantuan kok, Pak.
Ke teman saya yang di kampung.
Yang sekarang pindah ke Jakarta.
Untuk cari anak-anak saya juga.
Kamu gak mau saya bantu?
Mendingan sekarang kita cari kapten lagi, Pak.
Kita berpencar aja, Pak.
Biar cepet ketemu Kapten.
Aku